Kalian menculik anak saya ya?
Kita culik anak bapak.
Pak, buat apa saya nyulik anak ini?
Kalau cuma buat uang tebusan.
Asal Bapak tahu ya.
Buktinya kalian bawa anak saya.
Itu karena Bapak nggak becus ngurus anak Bapak. Apa?
Kamu udah masak belum?
Bapak kan lapar.
Ini kan bulan puasa, Pak.
Yang puasa itu kan bulannya.
Kalau orangnya terserah, mau puasa apa enggak.
Tapi Bapak nggak mau puasa.
Kamu ini anak kecil sok tahu.
Orang tua lapar bukan disiapin.
anda kurang ajar
ya hati hati dong
ampun pak ampun
Tidak.
Hati dong. Ampun, Pak, ampun. Nadira! Ampun, Pak, ampun. Ampun, Pak.
Cepat nih.
kau tak mau berdua
kau tak mau berdua
Hasan.
ya ampun pak
jangan benda ini
jangan benda ini
Ampun, Pak. Ini.
Kalian jangan ikut campur.
Anak ini emang bandel.
Orang kan pada ngeliatin. Ayo. Ini benar-benar keterlaluan. Kalau kamu lari terus,
Setiap Bapak marah, orang satu kampung akan ngecap kalau Bapak ini orang jahat.
Padahal Bapak tidak jahat.
Justru kamu yang jahat!
Kamu membunuh istri saya. Ibu kamu sendiri.
Ampun, Pak, ampun.
Ibu kamu meninggal gara-gara melahirkan kamu.
Kenapa kamu harus lahir di dunia ini, ha?
Dan membunuh istri saya, cintai.
Tidak seharusnya kamu lahir di dunia ini.
Ampun, bukan.
Itu kan anak yang tadi.
Dia nangis ya?
Dipukulin kali sama bokapnya.
Nadira kenapa nangis?
Ditampar sama bapak, Mas.
Dira mau nginep di rumah Mas aja.
Dira, ya.
Nggak tahan ditampar sama Mama lagi.
Aduh, nanti kalau.
Pokoknya Dira mau nginep di rumah Mas.
Dira mau pergi dari rumah.
Maksud lu?
Yaudah yuk sayang yuk.

Kita dikira.
Enggak lah, lu tenang aja.
Nanti kan Nadira kita pulang.
apa itu perlu

Gue bukannya sok pahlawan, gue cuma iba aja sama dia.
Dia disiksa begitu, lu gak kasihan apa?
Mau diajak pulang ya, Mas?
Alhamdulillah udah buka puasa.
Kita buka puasa dulu ya. Yuk kita ambil uang. Yuk.
Abis makan, kamu sama kita dianterin pulang aja sayang ya.
Gak mau, Dira gak mau pulang.
Nanti kita dituduh menculik kamu.
Terus kalau Mas Dimas sama Mas Raka di penjara gimana?
Nanti Dira dipukulin terus sama bapak.
Kalau nanti kamu dipukul lagi sama bapak kamu, kamu boleh kok ke tempat penginapan kita.
Iya, iya.
Nanti kita anterin ya.
Ya udah sekarang habisin dulu es krimnya ya, sayang.
Yuk, makan ya.
Hei, kalian menculik anak saya ya?
Kita culik anak bapak.
Pak, buat apa saya nyulik anak ini?
Kalau cuma buat uang tebusan, asal Bapak tahu ya, orang tua saya juga kaya raya, Pak.
Itu karena Bapak nggak becus ngurus anak Bapak.
Kalian gak ada urusan sama keluarga saya.
Lagi pula tahu apa kalian soal keluarga saya?
Hah? Kalau aja saya nggak kasihan sama anak Bapak, Bapak udah saya hajar.
Orang macam dia tuh gak pantas jadi orang tua, tau gak?
Bikinkan Bapak kopi.
Ntar, Pak, dikit lagi.
Makanya kalau kerja itu otak sama mata dipakai. Ember ditabrak.
Sebentar lagi ayam kamu tabrak.
Amat sih, nganterin kopi aja.
Masa belepotan begini?
Cepat, bersihin nggak?
cepet pesin doang